Dalam pengoperasiannya, PLTU Suralaya bekerja dalam aturan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan sehingga emisi yang dikeluarkan selalu di bawah ambang batas.
PT PLN Indonesia Power Suralaya Power Generation Unit adalah salah satu pembangkit listrik tenaga uap yang dimiliki oleh PT PLN Indonesia Power yang merupakan subholding dari PT PLN Persero.
PLTU Suralaya yang dibangun pada 1984 saat ini memiliki 7 unit pembangkit dan menyumbang lebih dari 3.000 megawatt dari kebutuhan listrik Jawa, Madura, dan Bali.
Dalam pengoperasiannya, PLTU Suralaya menggunakan sejumlah teknologi yang dapat
Memastikan emisi gas buang, termasuk PM2,5, mampu ditekan dengan maksimal sehingga emisi yang dikeluarkan selalu aman dan berada di bawah ambang batas yang ditetapkan.
PLTU Suralaya di Cilegon ini juga memiliki alat monitoring emisi yang bekerja 24 jam dan juga dimonitor secara real time oleh Kementerian LHK.
PLN selalu berkomitmen di dalam melestarikan lingkungan.
Jadi pembangkit kita ini sudah dilengkapi dengan peralatan-peralatan pengendali emisi.
Seperti elektrostatik precipitator ESP, nah itu untuk mengendalikan partikulat.
Dan juga SP ini sudah kita install itu sejak pembangkit ini berdiri.
Dan kita juga menerapkan menggunakan peralatan low NOx burner untuk memastikan emisi.
NOx itu yang ke atmosfer itu dalam kondisi sesuai dengan baku mutu.
PLTU Suralaya juga telah melakukan pengurangan operasional 4 unit PLTU sebesar 1.600 MW mulai 29 Agustus 2022.
Namun begitu, berdasarkan pantauan aplikasi kualitas udara saat 4 unit di PLTU Suralaya dimatikan, polusi udara di Jakarta tidak berkurang, bahkan semakin tinggi.
Namun setelah adanya penerapan
Polusi di Jakarta saat ini itu bukan berasal dari PLTU.
Jadi tidak ada kontribusi dari PLTU Suralaya.
Karena memang kalau dilihat dari peta arah angin gitu ya, itu cenderung dari arah barat laut menuju barat daya gitu.
Rata-rata seperti itu.
Jadi memang dari situ kita ketahui bahwa tidak ada kontribusi Suralaya, emisi Suralaya ini terhadap polusi di Jakarta.
Khususnya di bulan Agustus yang kemarin cukup rame itu ya dibicarakan.
PLTU Suralaya juga selalu berupaya untuk melakukan dekarbonisasi, di antaranya melalui co-firing biomasa, mengolah sampah dari TPA menjadi bahan bakar.
Untuk PLTU, dan lain sebagainya.
PLTU Suralaya selalu memastikan seluruh operasi yang ada terkendali dan selalu meminimalisir emisi di bawah ambang batas.
Sehingga dapat menghasilkan energi yang efisien yang dapat dimanfaatkan oleh masyarakat. Ya, itu sedang diganti seng-sengnya gitu ya. Jadi ada pengantian.